Dan saat ini kami telah terhubung dengan Ketua Persatuan Mahasiswa Indonesia di Amerika Serikat di Florida,
Ada Marius Rinaldi begitu.
Halo, selamat malam Marius dari Jakarta.
Marius, kita lihat di berbagai pemberitaan ini betapa dahsyatnya badai Matthew yang melanda kota di Amerika Serikat, khususnya di Florida begitu.
Sampai saat ini mungkin kemarin sempat di kategori 4 ekstrim, tapi sekarang sudah menurun.
Tapi yang Anda rasakan di sana, bagaimana kondisinya sekarang?
Untuk sekarang cuaca di luar masih ekstrim, warga-warga dia masih disarankan untuk stay di rumah.
Untuk kerusakan juga masih bisa belum dilihat karena citizen di advise to stay indoor.
Oke, Marius, jika di berbagai bencana lainnya di kota-kota Amerika kemarin dan juga di Busan.
Sebelumnya mengenai bencana badai.
Apakah di Florida juga ada peringatan dari pemerintah mengenai bencana ini agar masyarakat atau warganya tidak keluar rumah?
Iya, kita dapat warning 3 sampai 4 hari sebelum badainya menuju ke arah Florida.
Dan kita juga dikasih warning kalau misalnya service emergency service bakalan disrupted selama proses hurricane.
Dan semua citizen diharapkan untuk membeli makanan dan minuman sebelum hurricane.
Oke, berarti sudah ada peringatan dari 3 sampai 4 hari dan diharapkan para warganya begitu untuk mempersiapkan kebutuhan ya di 4 hari mendatang.
Marius, selain itu pemerintah atau KBRI setempat memberikan imbauan tidak?
Atau ada sosialisasi dari KBRI atau pesan khusus begitu untuk warga negara Indonesia di sana?
Untuk warga Indonesia, KBRI udah ngasih himbauan sekitar satu hari sebelum hari.
Tapi sisanya kelompok-kelompok Indonesia sendiri di daerah Florida udah saling menolong satu sama lainnya buat.
Buat mengevakuasi dari daerah-daerah yang bahaya.
Dan sisanya biasa buat cari tempat buat berkumpul dan tempat taman lainnya.
Mario, saya penasaran KBRI melalui apa menyampaikan pesan tersebut?
Dia mengirim message ke lewat saya dan saya relay.
Message-nya ke citizen mahasiswa Indonesia lainnya di sini.
Dan sisanya di post langsung di websitenya KBRI.
Oke, Marius, sebagai anggota PPI di sana, ada tempat atau media khusus seperti media sosial, Facebook.
Yang memang untuk bertukar pesan begitu dari para warga negara Indonesia atau PPI?
Oh ya, untuk TPI saya.
Kurang ini saya handle Permias Central Florida area buat Persatuan Mahasiswa Indonesia di Central Florida area.
Marius, adakah informasi dari teman-teman yang bergabung di Facebook atau email begitu?
Mengenai informasi kekuatan angin di Florida seberapa kencang, kemudian indikator dari badai Matthew ini bagaimana.
Ada informasi seperti itu tidak?
Oke, seperti apa Matthew?
Kita kasih informasi daerah-daerah yang mana yang buat aman buat dilaluin, mana yang enggak.
Daerah yang bakalan kena paling besar, contohnya kita kasih tahu kalau daerah Daytona sama Flagler.
Itu daerah bakalan paling besar.
Tetapi berhubungkan dengan badai yang udah berubah, jadi wilayah masih kena tapi udah nggak terlalu bahaya lagi.
Terakhir, singkat saja, apakah sudah ada evakuasi atau persiapan yang dilakukan mengingat badai ini masih cukup
Badai kencang begitu?
Iya, sekarang badainya udah 120 mile per hour.
Untuk masalah evakuasi, Volusia County sama Brevard dan Flagler udah mandatory evacuation dari shoreline area.
Dari kemarin mereka udah kosong daerah situ, ke shelter-shelter tertentu.
Baik, terima kasih Marius Rianaldi melaporkan dari Florida, Amerika Serikat atas informasinya.
Terima kasih telah bergabung bersama kami.